Selama 70 tahun berkuasa, Ratu Elizabeth II melewati beragam krisis global saat menjadi kepala negara Inggris.
Ia harus melewati saat Inggris melakukan penghematan besar-besaran pasca Perang Dunia.
Pada usia 96 tahun, Ratu Elizabeth II adalah ratu dan kepala negara tertua di dunia saat ini.
Dan kita akan lihat sederet rekor yang Ratu dapatkan, Ratu Elizabeth dapatkan ketika menjabat sebagai kepala negara dan juga selama 70 tahun berkuasa maksudnya.
Rekor sebelumnya dipegang oleh nenek buyutnya, yaitu Ratu Victoria yang memerintah selama 63 tahun.
Kemudian Ratu Elizabeth juga menjadi monarki kedua terlama di dunia setelah Louis ke-14 dari Perancis yang berkuasa selama 72 tahun.
Dan tidak hanya itu, Ratu juga dinobatkan sebagai Ratu Inggris pada usia 25 tahun dan ia juga yang menyaksikan atau memimpin transisi dari kekaisaran ke persemakmuran.
Dan ia juga menjadi penguasa Inggris yang menyaksikan akhir dari Perang Dingin.
Hanya ada dua raja yang memerintah lebih lama daripada Ratu Elizabeth II, yaitu Louis ke-14 dari Perancis yang lebih dari 72 tahun.
Kemudian ada Bhumibol Adulyadej dari Thailand yang berkuasa selama 70 tahun.
Kita lihat selanjutnya yaitu Ratu.
Menyaksikan momen Inggris masuk keluar Uni Eropa.
Dan tidak hanya itu, sebanyak 15 Perdana Menteri Inggris yang berkuasa di eranya, mulai dari Winston Churchill pada 1592 hingga 15.
Sampai Liz Truss yang baru saja ia angkat pada Selasa pekan ini.
Dan tidak hanya itu, Ratu Elizabeth II juga pernah bertemu dengan empat paus dalam kunjungan resminya, yaitu Yohanes ke-23.
Kemudian Yohanes Paulus II, dan juga Benedictus ke-16 dan juga Franciscus I.
Sementara itu, ada juga yang menjadi catatan penarik dan juga catatan penting.
Karena pada saat Ratu berkuasa, Ratu Elizabeth II telah melakukan perjalanan ke lebih dari 100 negara dan melakukan 150 kunjungan.
Ke negara pesemakmuran Inggris.
Ini menjadikannya sebagai monarki paling sibuk.
The Daily Telegraph menghitung bahwa Ratu Elizabeth II melakukan perjalanan yang setara dengan mengelilingi dunia sebanyak 43 kali.
Wow, luar biasa.
Di usianya yang tidak lagi muda tapi sudah melakukan perjalanan ke banyak negara.
Dan perjalanan luar negeri terpanjangnya berlangsung selama 168 hari.
dari mulai november seribu sembilan ratus lima puluh tiga hingga mei seribu sembilan ratus lima puluh empat
1954 di mana ia mengunjungi 13 negara.
Lebih dari 180 pesta kebun juga telah digelar di Istana Buckingham dan dihadiri oleh lebih dari 1,5 juta orang.
Kemudian satu hal lagi yang menjadi catatan Ratu Elizabeth II ini adalah beliau selalu menjadi pionir.
Yang pertama, pada 1996 Sang Ratu menjadi Raja Inggris pertama yang mengunjungi daratan Tiongkok.
Kemudian ia juga menjadi orang pertama yang berpidato di Dewan Perwakilan Rakyat.
Di Washington, Amerika Serikat. Ratu Elizabeth juga kedua ini juga mengirim email pertamanya pada 26 Maret tahun 1976 saat kunjungan fasilitas penelitian Kementerian Pertahanan Inggris.
Dan di tahun 1997 ia juga meluncurkan situs web Istana Buckingham.
Dan pada 2014 mengirimkan
Dan 3 tahun lalu dia juga memulai debutnya di Instagram.
Nah, Ratu Elizabeth II ini adalah satu-satunya monarki Inggris yang membuka acara Olimpiade.
Dengan melompat keluar helikopter bersama tokoh fiksi kenamaan Inggris, yaitu James Bond.